Yuhu, penggemar olahan pisang, mari merapat, kita simak yang enak-enak. Apalagi yang ini agak
Berbeda dari camilan pisang biasanya. Kedai camilan pisang di kawasan Greenville, Jakarta Barat mengolah
Pisang jadi mirip pizza ala Italia. Pisang pilihan diolah menjadi adonan yang bentuknya raksasa nih.
Kalau sudah jadi seperti ini, tinggal kita goreng saja selama sekitar 10 menit sampai berwarna.
Kecoklatan. Karena bentuknya jumbo begini, jadi digorengnya dengan alat khusus. Nah, saya tadi liatin.
Mbaknya tuh ngangkat pisang goreng ini kayak berat banget ya. Saya mau cobain ya. Seberat apa pisang? Oh.
Berat banget ternyata. Ini pindah ke mana nih, Mbak? Aduh, sini ya.
Sekarang potong-potong dan taburi pisang dengan topping favorit. Ada coklat, keju, tiramisu, hingga
Matcha. Dan jadi deh. Paling ditunggu adalah makan. Sekarang kita cobain menyantap pisang goreng.
Raksasa ukuran 35 cm ini. Kalau dalam satu loyang ini kira-kira ada sebanyak satu sisir pisang kepok.
Dan rasanya juga toppingnya unik, kemudian tepungnya juga renyah, pisangnya juga lembut dan matang.

Pisang raksasa ini.

Bisa juga pesan ukuran lain seperti medium atau mini.
Nah, tadi kita udah cobain pisang goreng kekinian, sekarang kita cobain pisang goreng.

Yang ini memang beda, tapi pisang goreng di kawasan Manggarai, Jakarta Selatan ini.
Tetap besar, tebal, dan kriuk-kriuk tentunya.
Sejak dibuka tahun 2009 lalu, pisang goreng jadul ini jadi favorit warga ibu kota.
Jadinya kedainya selalu ramai pembeli.
Dalam sehari bisa menghabiskan 5.000 potong pisang goreng atau sebanyak 2.500 buah pisang.
Nah, pemirsa, kalau mau pesan pisang tanduk goreng jadul ini juga nggak perlu antri lama-lama.
Karena pisangnya available terus, ada terus, goreng terus.
Apalagi waktu gorengnya juga singkat ya, Bu.
Cuman sekitar 10 menit aja di dalam minyak goreng yang sudah mendidih ini.
Adonan pisang selalu dibuat baru dan menggunakan pisang tanduk pilihan.
Yang sudah matang.
Kalau belum mateng atau masih hijau, rasanya sepet dan teksturnya keras, tidak empuk.
Waktunya makan. Ini mumpung masih hangat, langsung aja disantap.
Dan rasanya tuh unik menurut saya karena ada rasa renyah dan juga rasa lembut dalam sekali.
Satu potong pisang goreng jadul ini dijual dengan harga Rp3.000 saja.
Ramah di kantong bukan?